Telah terjadi gempa dengan magnitudo 6,4 pada Sabtu 3 Desember pukul 16.49 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa berada di Garut, Jawa Barat dengan kedalaman 118 km.
Dan kita lihat beberapa gambar yang kami himpun dari media sosial.
Kita lihat terjadi guncangan yang cukup keras di sejumlah daerah.
Dan perbincangan kami juga dengan jurnalis CNN Indonesia Deden Rahardian.
Gempa dirasakan sekitar 5 sampai 10 detik di kawasan Tasikmalaya.
Gempa dirasakan cukup kuat dan membuat sejumlah kepanikan.
Seperti yang Anda lihat di sebuah mal di kawasan Asiatik Tasikmalaya.
Sejumlah pengunjung yang berada di dalam pusat perbelanjaan ini nampak panik dan berusaha keluar untuk menyelamatkan diri.
Dan perbincangan kami dengan Kepala
BMKG Dwi Korita Karnawati menyebut gempa berada 52 km sebelah barat daya Garut di kedalaman 118 km.
Gempa dengan magnitudo 6,4 ini tidak menimbulkan ancaman tsunami.
Gempa berada di kedalaman 118 km sehingga berbeda dengan gempa yang terjadi di Cianjur kemarin.
Menyebabkan sejumlah kerusakan.